Ini adalah kisah tentang seorang gadis bernama Olivia.
Yang tinggal bersama bibinya di sebuah desa di antara pegunungan Alpen yang indah.
Olivia, berhenti menggosok sapinya.
Kau melakukannya sepanjang hari.
Selesai, Bibi Becky.
Kau melakukannya sepanjang hari.
Dan aku juga sudah selesai membersihkan rumah.
Olivia, makanlah sesuatu.
Waktu kita sangat sedikit.
Bagaimana dengan sarapanku?
Petik saja kacang di hutan.
Inilah kehidupan Olivia.
Cipratan cat di atas kanvas adalah caranya mencipratkan keceriaan di dunia.
Ini sangat indah.
Oh, kau selalu mengatakan itu.
Bagaimana kau bisa membuat pohon, gunung, dan sungai yang sama terlihat gemilang?
Sparkle, rasakan kehidupan.
Energi getaran di hutan ini.
Alam tidak ada habisnya.
Dan semakin aku bersamanya, semakin dia memenuhiku dengan kegembiraan.

Kegembiraan ini terciprat ke atas kanvas.
Seni adalah refleksi dari hati.
Kau akan menghasilkan banyak uang.
Kau tidak pernah mendengarkanku.
Apa kau membuang buang waktu lagi dengan membuat sampah itu?
Ini bukan sampah.
Lukisan Olivia adalah yang terindah.
Aku akan menyiapkan makan malam.
Suatu hari, saat Olivia sedang melukis di hutan.
Hentikan, kita terlalu jauh masuk ke dalam hutan.
Gua itu bisa jadi berbahaya.
Wow, ini sangat gelap.
Nyonya yang mulia.
Maksudku yang mulia.
Yang Mulia Mistik?
Yang Mulia Mistik.
Dia jiwa yang malang dan tersiksa.
Yang ditinggalkan oleh kekejaman takdir ke dalam cakar bibinya yang jahat.
Aku minta maaf, Yang Mulia Mistik.
Aku ke sini untuk melukis.
Aku melihat kupu-kupu dan.
Karena kita di sini, bisakah kau memberi kami tiga permintaan ajaib?
Olivia, lukisanmu itu seperti percikan keceriaan di atas kanvas.
Kegembiraan ini perlu disebarluaskan ke dunia.
Oleh karena itu, aku memberimu dua anugerah.
Dengan segera, lukisanmu akan mencapai penjuru dunia.
Dan aku memberimu kemampuan bahwa lukisan mana pun yang kau inginkan menjadi nyata akan menjadi nyata.
Jangan biarkan kemewahan ketenaran meredupkan kegembiraan di kanvasmu.
Ini keponakanku, Olivia.
Pergi dan bawakan sesuatu untuk tamu kita.
Itu tidak perlu.
Kudaku hanya perlu minum.
Apakah ini lukisanmu?
Oh, hanya sebuah coretan.
Ini cantik sekali.
Aku berurusan dengan berbagai jenis seni.
Jika kau mengizinkan, aku bisa menawarkan lukisanmu untuk dijual.
Bahkan ke istana.
Tentu saja, aku telah mengatakan kepadanya untuk menjual lukisannya yang indah.
Bisa kita mendiskusikan harganya?
Pedagang itu membeli semua lukisan Olivia dan pergi.
Thank you.
Makan malam sudah siap.
Tanganmu sangat berharga.
Jangan sakiti mereka dengan kerja keras seperti itu.
Mulai sekarang, yang kau lakukan hanyalah melukis.
Oh, denting suara uang.
Kau tidak akan bertanya berapa yang dia dapat dari lukisanmu.
Biarkan aku menyelesaikannya. Kita sudah terlambat ke hutan.
Tapi uangnya, maksudku, kau sederhana.
Tapi aku butuh kemewahan dalam hidup.
Aku tidak peduli. Yang aku inginkan hanyalah melukis.
Orang-orang di istana menyukai lukisan Olivia dan dia segera menjadi terkenal.
Raja sendiri memanggilnya.
aku harap kau setuju untuk menjualnya
Untuk menjadi seniman kerajaan dan tinggal di istana.
Yang mulia, aku.
Aku akan merasa terhormat.
Dia akan menjadi seniman kerajaanmu.
Jadi, Olivia mulai tinggal di istana bersama bibinya.
Olivia merasa sengsara.
Yang kumiliki untuk alam hanyalah taman rapih ini.
Tidak ada pohon liar, tidak ada gunung.
Bagaimana aku akan melukis?
Raja ingin melihat karya seni barumu besok.
Aku tidak bisa.
Lukisan apa pun yang kau inginkan bisa menjadi hidup.
Lukislah dirimu di kabin di hutan.
Tempat kau bisa melukis sesuka hati.
Jadi, Olivia melukis dirinya sendiri di hutan yang dalam.
Dan keesokan harinya.
Ini sangat indah.
Aku tidak bisa berkata-kata untuk menggambarkan betapa indahnya ini.
Kau tahu apa?
Sebagai hadiah, akan kubuatkan kabin untukmu di hutan.
Kau akan mendapatkan semua yang kau butuhkan.
Terima kasih, Yang Mulia.
Terima kasih banyak.
Kata rahasianya berhasil.
Lukisanmu menjadi nyata.
Mereka tidak memberitahuku.
Ketenaran lukisan Olivia menyebar jauh keluar kerajaan.
Dan dia menjadi salah satu seniman paling terkenal pada masanya.
Tapi ketika ketenaran meningkat, sesuatu mulai berubah.
Bukankah kau harus pergi ke sungai untuk melukis hari ini?
Aku tidur larut malam.
Aku masih.
Mengantuk. Kau hampir.
aku tidak mau melukis hari ini

aku ingin melukis hari ini
aku ingin melukis hari ini
Aku harus apa?
Setiap bangsawan dan menteri di kerajaan.
Setiap raja dari kerajaan tetangga menginginkanku di setiap pesta mereka.
Apa kau tahu Raja Mandelia memberiku satu set kuas cat bertatahkan berlian?
Sekarang Olivia mulai terganggu dengan hal-hal yang tidak sepenting lukisannya.
Sehingga lukisannya mulai kehilangan pesonanya.
Sekarang kau tidak melukis sebaik dulu.
Beraninya kau, raja dan pangeran terhebat menunggu berbulan bulan untuk lukisanku.
Dan kau bilang aku tidak bagus?
Di mana kegembiraannya?
Di mana keindahan alam?
Aku tidak bisa menahannya.
Alam memiliki gunung yang sama dan sungai yang sama dan segalanya yang sama.
Kau berubah.
Dan kau hanya cemburu.
Aku telah bekerja keras untuk ini.
Apa yang telah kau lakukan?
Apa yang telah kau lakukan?
Segera semakin sedikit orang yang mengunjungi galeri Olivia.
Kami membutuhkan seniman kerajaan baru.
Tapi Olivia akan diurus oleh perbendaharaan kerajaan.
Tidak ada seniman kerajaanmu yang dapat memiliki keajaiban seperti Olivia.
Bibi Becky memberitahu raja tentang kemampuan Olivia membuat lukisan menjadi kenyataan.
Jika ini benar, aku akan pergi berperang dengan Raja Mandelia.
Tapi pasukan mereka jauh lebih besar dari kita.
Jika dia bisa melukis Raja Mandelia memberi penghormatan kepadaku, perang akan dihindari.
Jika ini terjadi, Olivia akan selamanya menjadi seniman kerajaanku.
Dan aku akan membangun istana hanya untuknya.
Sparkle ngeri ketika dia mendengar ini.
Olivia, kau tidak bisa melukis ini.
Jika tidak, aku tidak akan lagi menjadi seniman kerajaan.
Apa kau tahu betapa memalukannya itu?
Kau tidak pernah peduli menjadi seniman kerajaan.
Tapi Olivia dibutakan oleh kesombongannya.
Melukis harta karun Mandelia yang dikirim sebagai penghormatan kepada kerajaan ini.
Setelah beberapa hari, Olivia, lukisanmu menjadi nyata.
Kau sungguh seniman kerajaan.
Kau lihat, aku seniman kerajaan lagi.
Kau tahu kenapa Raja Mandelia memberi penghormatan kepada raja kita?
Sparkle membawa Olivia ke tempat tentara di mana tentara dari Mandelia berbicara satu sama lain sambil makan.
Raja dan ratu kita tiba-tiba sakit parah.
Dokter tidak tahu harus apa.
Putri akan menjadi yatim piatu jika sesuatu terjadi pada ratu dan raja.
Itulah sebabnya kerajaan kami memberi penghormatan kepada rajamu.
Berjaga-jaga jika terjadi sesuatu pada raja dan ratu.
Lukisanmu jadi seperti ini.
Tidak ada lagi kegembiraan, hanya kesombongan dan rasa sakit yang menyakitkan.
Seni adalah refleksi dari hati.
Aku melakukan itu?
Aku tahu bagaimana rasanya tidak punya orang tua.
Aku tidak akan melakukan itu kepada siapa pun.
Olivia langsung pergi ke peri.
Olivia, kenapa kau datang ke sini?
Kau telah berkata, jangan biarkan kemewahan ketenaran meredupkan kegembiraan kanvasmu.
Dan aku melakukan itu.
Aku menghancurkan sebuah keluarga.
Tolong, tolong ambillah anugerah ketenaran dan lukisan.
Aku tidak layak.
Biarkan aku membuat satu lukisan terakhir dan ambillah lagi anugerahnya.
Satu lukisan terakhir.
Olivia melukis Raja dan Ratu Mandelia bahagia dan sehat dengan perjanjian damai dengan raja mereka.
Ketika dia telah selesai.
Aku berharap lukisan ini menjadi kenyataan setelah ini.
Ambil saja anugerahmu.
Jika itu yang kau inginkan.
Olivia kembali ke istana dan inilah yang dia dengar.
Raja dan Ratu Manelia sehat kembali dan mereka menginginkan perjanjian damai.
Perang mematikan telah dihindari.
Ini panggilan untuk perayaan.
Terima kasih banyak.
Kau akan selamanya menjadi seniman kerajaanku.
Aku hanya ingin menjadi seniman.
Tapi aku menghancurkannya.
Simpanlah semua kekayaanku.
Aku harus pergi.
Olivia tiba di rumah lamanya di desa dan mulai tinggal di sana.
Aku merasa ingin melukis lagi.
Kau tidak pernah berpikir dua kali tentang hal itu.
Dan sekarang harusnya tidak.
Aku tahu hari ini akan datang.
Memercikan kegembiraan ke atas kanvas seperti biasanya.
Lukisannya mendapatkan kembali keajaiban lamanya.
Dan sekali lagi dia menjadi terkenal di seluruh negeri.
Aku hanya ingin melukis dan kehidupan yang layak.
Dengan semua sisa uangnya.
Lakukan kebaikan untuk rakyatmu dan bantu kerajaan lain juga.
Aku sudah memiliki semua yang aku butuhkan dan banyak lagi.
Saat Olivia melepaskan keserakahan akan uang, ketenaran, dan kekuasaan.
Hatinya menjadi murni kembali.
Dan lukisan yang tercurah darinya benar-benar indah.
Karena seni adalah cerminan dari hati.